Joko Widodo secara tegas memerintahkan agar penyaluran bantuan sosial dan beras dipercepat kepada masyarakat yang membutuhkan. Jokowi menekankan penyaluran bansos dan beras jangan sampai terlambat dan harus dilakukan minggu ini.
Perintah Presiden Jokowi ini disampaikan saat rapat terbatas evaluasi PPKM darurat pada Jumat lalu yang diunggah oleh akun Sekretariat Presiden Sabtu 17 Juli 2021.
Jokowi meminta Kepala Bulog dan Menteri Sosial untuk tidak ragu-ragu dalam mengeksekusi penyaluran bantuan sosial, tapi tetap mendapat pendampingan dari BPKP.
Bansos. Saya minta jangan sampai terlambat, baik itu PKH, baik itu BLT desa, baik itu bantuan sosial tunai, BST, jangan ada yang terlambat. Dan yang paling penting lagi adalah bantuan beras, bantuan sembako. Minggu ini harus keluar. Amih, warga Kelurahan Setu, Cipayung, Jakarta Timur berusia 49 tahun, mengaku sangat menantikan bantuan sosial dari pemerintah.
Bagi Amih, bansos sebesar 300 ribu tiap bulan sangat berarti untuk menyambung hidup keluarganya.
Ami yang sehari-hari berjualan di warung mengaku suami dan anaknya terkena PHK sejak tahun lalu karena pandemi.
Ya harapannya sih saya kepengen cepet cair itu bansos lagi. Ya soalnya kan saya sekeluarga dirumahkan semua. Iya, anak, suami pada nggak kerja. Namanya dagang kayak gini saya kan ibaratnya cuma pas-pasan banget. Untuk makan juga ya ibaratnya ini deh masih sering.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Pemprov DKI Jakarta akan menyalurkan bantuan sosial periode bulan Juli dan Agustus sebesar Rp600.000 kepada 1.007.000.

Sekitar 837 ribu masyarakat DKI Jakarta lainnya akan mendapatkan bantuan sosial tunai dari Kementerian Sosial.
Pemprov DKI Jakarta menjanjikan bantuan sosial tunai akan cair pada pekan ketiga bulan Juli 2020.
Arief Kurniawan, Lastonga Pebro, Jakarta.